Hari Pendidikan punya makna khusus bagi band asal Yogyakarta, Endank Soekamti.
Selama 30 hari di Papua, Endang Sukamti berbagi pengalamannya bermusik bersama anak-anak Papua.
Selain mengajarkan ilmu dasar animasi di sebuah lagunya berjudul Mimpi.
Endang Sukamti juga mengajak sedikitnya 50 anak di Papua untuk berkontribusi.
Inilah lagu berjudul Mimpi milik band asal Yogyakarta Endank Soekamti.
Yang pengerjaannya melibatkan sedikitnya 50 anak dari tiga desa di Papua.
Stop motion yang dibuat di lagu ini merupakan karya anak-anak Papua.
Hasil karya anak-anak Papua tersebut diolah kembali oleh para murid Dutch University Compositor.
Sebuah sekolah animasi gratis yang digagas Endang Sukamti di Yogyakarta.
Menjadi sebuah rangkaian cerita yang menarik dalam klip video lagu berjudul Mimpi ini.
Anak-anak Papua belajar hal baru lewat program Menebar Mimpi.
Selama perjalanan Sukamti Goes to Papua.
Melalui karya ini, Endang Sukamti ingin menebar kebaikan bagi anak-anak di pelosok Indonesia.
Agar tidak pernah takut berjuang menghidupkan mimpi.
Selama 30 hari perjalanan di Papua, Endang Sukamti mengaku mendapatkan banyak pengalaman berharga.
Di tanah Papua, kru belajar serta mengajar bersama.
Antara lain, mengajar ilmu dasar animasi bagi anak-anak di Papua.
Mengarungi Laut Raja Ampat, Endang Sukamti punya mimpi.
Untuk mewujudkan impian anak-anak di pelosok Indonesia.
Mendidik tidak hanya dilakukan di dalam ruang kelas.
Tetapi juga bisa dengan cara yang mereka lakukan.
Selain melatih anak-anak Papua belajar ilmu dasar animasi,
Erik Sukamti, salah satu personel band Endang Sukamti,
Juga mendirikan sekolah animasi gratis bernama Das University di Yogyakarta.
Awalnya, hanya 15 murid yang belajar di sekolah ini.
Kini jumlahnya terus bertambah hingga lebih dari 50 murid berbakat dari seluruh Indonesia.
Dan kini langsung saja kita sapa band asal Yogyakarta Endank Soekamti.
Halo, selamat malam.
Selamat malam, ada Mas Tony, Mas Erik, dan Mas Dori.
Selamat malam nih.
Sebelum kita ngobrol-ngobrol seputar lagu berjudul Mimpi.
Saya pengen bertanya dulu, apa sih makna Hari Pendidikan bagi Endang Sukamti?
Ya, karena itu yang bisa kita lakukan.
Jadi kita nih Endank Soekamti anak muda juga.
Jadi berusaha mengkontribusikan apa yang
Kita punya, yaitu mimpi kita melalui lagu kita juga dan lain-lain sebagainya bisa kita lakukan.
Kita kontribusikan untuk Indonesia.
Nah, kalau kita berbicara soal klip video lagu berjudul Mimpi.
Ini kabarnya melibatkan puluhan anak Papua ya dalam pembuatan stop motionnya.
Ini bisa diceritakan nggak bagaimana sih prosesnya?
Jadi Endank Soekamti itu punya ritual setiap 2 tahun sekali di bulan puasa itu selalu membuat album.
Nah, proses konsep pembuatan album kita itu selalu dilakukan dengan cara outdoor studio.
Tahun kemarin kita lakukan di Papua.
Sembari kita sibuk produksi rekaman album, sembari liburan juga.
Kita harus balance juga untuk mampir ke kampung-kampung memberikan sesuatu.
Nah, apa yang bisa kita lakukan yaitu menebar mimpi.
Karena kita percaya sekali 10 ilmu itu belum tentu bisa merealisasikan satu mimpi.
Tapi satu mimpi bisa bikin kita punya banyak ilmu.
Maka kedatangan kita ke Papua sekaligus menyebarkan mimpi sebanyak-banyaknya sebisa mungkin gitu.
Nah, ini.
Menebarkan mimpinya perjalanan 30 hari di Papua.
Kabarnya teman-teman Endang Sukamti juga mengajar ya di sana.
Ini mengajar apa saja?
Karena yang kita pikirkan kan animasi itu anak-anak semuanya suka animasi.
Nah, kali ini mereka kita libatkan langsung untuk proses produksinya.
Kita kenalkan bagaimana caranya bikin animasi.
Jadi ya itu salah satu bentuk usaha kita untuk menebar mimpi.
Semoga bisa menjadi referensi teman-teman di Papua untuk berani.
Bermimpi lebih tinggi lagi seperti yang kita lakukan sekarang ini.
Nah, kalau Mas Erik berarti pembagian tugasnya atau pembagian untuk mengajarnya begitu bagaimana itu?
Pembagiannya yang ngajar saya, Mas Dori ini bagian menghibur anak-anak.
Mas Tony ini bagian bagi-bagi hadiah.
Wah, ini menghibur dan bagi-bagi hadiah ini sepertinya sangat disukai oleh anak-anak juga begitu.
Bagaimana nih respon anak-anak Papua saat kemudian kalian hadir di sana dan juga mengajar animasi sambil dihibur dan dibagi-bagikan hadiah?
Mungkin Mas Dori atau Mas Tony mau cerita?
Ya, mereka sangat antusias banget dengan kita sharing-sharing bareng.
Tapi sebenarnya kita juga dapat energi dari mereka.
Jadi nggak hanya kita berbagi mimpi, tapi kita juga mendapatkan energi dari keceriaan mereka.
Semangat mereka, terus antusiasme mereka sama kegiatan-kegiatan yang kita lakukan.
Kalau menurut Mas
Nah, kira-kira ini hadiah apa yang paling disukai oleh anak-anak Papua di sana? Dan sebelum kita
Nah, sebelum kita berangkat ke Papua itu kan kita kayak raising apa mengumpulkan.
Ada yang mau nitip teman-teman mungkin di Jawa yang mau nitip buku-buku bekas atau mainan-mainan.
Itu kita kumpulin, kita bawa ke sana, terus kita berikan ke mereka sebagai hadiah.
Jadi mereka juga bisa belajar dari buku-buku yang kita kasih juga kayak gitu.
Nah, 30 hari itu kan waktu yang tidak sebentar begitu ya.
Itu saya dengar juga ini merupakan album yang paling mahal dari Endank Soekamti.
Itu gimana persiapannya dan dananya dari mana mengumpulkannya begitu?
Ya.
Kita sewa kapal pinisi di mana kita juga hidup di situ, rekaman di situ, tinggal di situ.
Kalau biasanya zaman dulu kan kita rekaman selalu di studio, sewa studio.
Kali ini kita sewa tempatnya aja untuk kita jadikan studio.
Untuk pendanaannya sendiri kita bekerjasama dengan beberapa perusahaan yang kita barter dengan jasa yang kita miliki.
Kebetulan di Endank Soekamti itu ada kemampuan lain selain bermusik, seperti saya seorang director juga.
Kita bawa tim filmmaker juga.
Jadi sembari jalan kita bikin iklan juga di sana.
Jadi bikin iklan iya, bikin buku iya, bikin film iya, bikin album iya, liburan iya, mengajar juga iya.
Luar biasa ya, jadi ini 30 hari benar-benar padat begitu.
Tapi mengapa memilih Papua? Adakah alasan tertentu?
Ya untuk bikin orang senang kan kita ini juga harus senang juga gitu.
Nah, kebetulan kita ini polling ini.
Kita mau liburan ke mana gitu anak-anak.
Ah, kita pengen ke Raja Ampat nih.
Ya udah berarti kita fokus ke sana gitu.
Bukan berarti yang lain jelek.
Yang lain nunggu gantian aja diantriin kita.
Karena besok ini puasa kita juga melakukan hal yang sama lagi.
Oh, di Alor ya next destinationnya.
Ini kalau kemarin dari pengalaman di Papua, bagaimana respon anak-anak Papua saat berada di sana? Puasa ini, puasa
Apa yang mungkin menjadi tantangan?
Itu juga sebenarnya juga nggak.
Yang menjadi tantangan itu.
Ya kan kita kayak alien ya di sana.
Ini siapa, kupingnya bolong, tatoan, tahu-tahu mendarat kayak bajak laut gitu, permisi mau ngajar kan nggak mungkin.
Jadi satu-satunya hal yang bisa kita lakukan untuk mengumpulkan mereka itu adalah nerbangin drone.
Tujuan kita singgah ke kampung itu kan sebenarnya membeli bahan makanan.
Karena kapal juga butuh suplai untuk memasak setiap minggunya gitu.
Nah, jadi ketika kita singgah, aku langsung terbangin drone.
Terbang ke kampung-kampung itu biasanya anak-anak ikutan semua, ikutan.
Nah, kita giring ke suatu tempat yang memang memungkinkan untuk kita melakukan proses belajar mengajar.
Dan ini materi yang paling diminati selain drone oleh anak-anak Papua apa saja tuh, Mas Erik?
Ah, bukan, drone itu hanya untuk men-trigger mereka berkumpul.

Oke. Lalu saat belajar
Legitimasinya.
Apa yang paling mereka bikin mereka excited?
karena membuat animasi itu kan butuh pengetahuan
karena membuat animasi itu kan butuh pengetahuan
Karena membuat animasi itu kan butuh.

Dan kerjasama.
dan kerjasama gitu loh
Yang kita ajarkan ini adalah animasi stop motion.
Di mana mereka akan menggerakkan satu persatu frame by frame.
Untuk membuat gerakan satu detik aja itu membutuhkan sekitar 25 gambar.
Jadi mereka satu-satu menggerakkan model itu yang kita sediakan.
Diputar lagi temannya yang merekam.
Jadi memang kerjasama kelompok.

Satu detik gerakan membutuhkan.

satu detik gerakan membutuhkan dua puluh lima gambar
Jadi dibagi semua tuh sama kelompok.
Sebanyak kampungnya itu yang kita singgahi.
Wah, luar biasa ya.
Jadi bukan hanya belajar animasi, tapi juga belajar kerjasama.
Belajar kesabaran juga.
Ketemu pengalaman yang lucu nggak di sana?
Pengalaman yang lucu, ah ini sebelahku ini.
balik diceritain mas

Kita ya tertarik.
Sama keramah tamahan adik-adik di sana.
Jadi ya akhirnya memberikan banyak inspirasi juga buat kita membuat musik.
Dan salah satunya ya lagu Mimpi ini menjadi inspirasinya dari mereka.
Dari mimpi yang kita bagi bersama.
Satu hal lagi yang menarik ya, waktu ketika selesai workshop,
Aku tuh mencoba untuk memamerkan sebuah video.
Di mana video itu aku ambil gambarnya di depan halaman mereka.

Sebelum mengajar itu aku sempatkan untuk nyelam dulu di
Itu mengambil gambar, lalu mengedit, tak pamerin, akhirnya kita pamerin di workshop kita gitu. Itu.
Anak-anak kaget semua. Hah? Ini di mana kakak? Ini rumah kamu. Terus dia kaget. Hah? Rumah? Iya, ini di
Depan rumah. Jadi mereka sama sekali tidak tahu apa yang ada di halaman rumah mereka itu yang.
Yang sangat biru gitu, karena di dalamnya itu terdapat koral, ikan-ikan yang sangat.
Luar biasa, mereka tidak pernah tahu gitu. Jadi di situ juga menyadarkan kita, berarti penting penting sekali.
Buat kita itu memberitahu yang tidak tahu bahwa kita punya aset yang luar biasa sekali di lautan.
Indonesia. Supaya kita timbul rasa mencintai, memiliki, dan menjaga kemudian. Berbicara seputar
Menebar mimpi lagi di Jogja ada Das University di mana anak-anak bisa belajar animasi gratis.
Di sini ya. Ini boleh cerita bagaimana awal mulanya, Mas Erik?
Awal mulanya Das University ini kita gerakkan melalui komunitas kita, Kamtis Family, fans.
Base-nya Endang Sukamti. Awalnya bermula dari 10 murid di generasi pertama, itu sekitar 3 tahun yang lalu.
Jadi dari 10 murid itu kita ajarkan animasi dengan gratis, semuanya tinggal di sini, di
Karantina selama 1,5 tahun. Jadi bisa disebut Das University itu adalah sekolah minat.
Dan bakat. Dimulai dari 10 anak, lalu generasi kedua kita kembangkan.
Lagi menjadi 50 anak, generasi ketiga kita tampung sekitar 80. Rata-rata setiap generasi itu 50 sampai 100.
Dan sekarang sudah generasi ke-6. Dan di Dutch University ini apa saja yang diajarkan? Animasi.
Sebenarnya sama seperti sekolah kejuruan, tapi kita benar-benar spesialis dan tidak memakai sistem kurikulum.
Semuanya silabus, kita hanya mengajarkan apa yang murid kita suka aja.
Ketika murid datang ke sini untuk mempelajari animasi, ya dia hanya belajar animasi aja.
Tidak ada matematika, tidak ada pelajaran lain selain animasi.
Begitupun juga programmer, di sini ada animasi, programmer, 3D modeling, kompositor atau visual effect.
Jadi setiap anak yang sudah memilih, ya mereka akan mempelajari apa yang dia pilih aja.
Selama 1,5 tahun semua dikarantina di tempat ini.
Oke, ini kan berarti juga sesuatu bukan pengorbanan ya.
Tapi sesuatu yang ingin kalian berikan untuk masyarakat.
Apa sih sebenarnya yang membuat kalian mau repot-repot berbagi ilmu?
Sementara sibuk juga dengan jadwal manggung.
Kalau saya sih sebenarnya dendam pribadi sih.
Dulu saya sempat sekolah di SMK juga gagal karena mata pelajaran yang lain.
Jadi sebisa mungkin kalau sekarang bermimpi punya sekolahan.
Kalau bisa ya jangan sampai ada pelajaran lain di luar pelajaran yang saya suka, itu aja.
Lebih ke dendam pribadi.
Kalau saya ya kelihatannya.
Ini bisa pegang mic sendiri kayak ini.
Tambahan kegiatan.
Dan ya dalam artian kan positif juga, energi yang disalurkan lebih ke positif gitu.
Tapi memang itu cenderung lebih memotivasi kami sebagai musisi.
Karena sekarang ini kan Endank Soekamti sudah 18 tahun berdiri.
Ini hampir apa ya, seperti harus punya sesuatu yang dibalaskan untuk komunitas kita.
Kita punya komunitas ya kita harus bertanggung jawab terhadap komunitas yang kita miliki gitu.
Yaitu membawa mereka ke sesuatu yang lebih bermanfaat lagi.
Salah satunya adalah dunia pendidikan.
Kalau aku ya mumpung kita masih muda, mumpung kita bisa melakukan banyak hal.
Ya, alangkah baiknya kita men-share kemampuan kita.
Membantu sesama untuk hal-hal yang lebih positif dan bermanfaat pastinya.
Dan last but not least nih untuk teman-teman dari Endank Soekamti.
Ini kita berbicara soal.
apa mimpi kalian untuk anak anak indonesia
Kalian untuk anak-anak Indonesia di Hari Pendidikan Nasional ini?
Semoga di tahun ini semakin banyak orang tua yang mendengarkan anaknya.
Karena anak itu sudah bertahun-tahun mendengarkan nasihat dari orang tuanya. Ya.
Semoga sekarang gantian kita semuanya, karena itu part paling susah ya.
Di mana di sebuah keluarga itu anak bisa diberi kepercayaan dan didengarkan.
Pendapatnya untuk memilih jalan hidup melalui dunia pendidikan.
Kadang-kadang zaman aku dulu juga mau belajar A, B, C.
Itu kadang-kadang harus debat dan berantem dulu sama keluarga.
Nah, melalui Das University ini adalah salah satu tempat.
Di mana kamu bisa belajar apa yang kamu suka.
Belajar dengan merdeka.
Kalau saya nambahin, mungkin bagi kita bakat itu, bakat dan potensi di semua daerah tuh sama.
Di seluruh Indonesia, bahkan di seluruh dunia.
Jadi anak-anak Indonesia dari Sabang sampai Merauke itu punya kemampuan untuk maju.
Bahkan mungkin suatu saat akan berbicara secara lebih internasional bahkan.
Nggak hanya di skup nasional aja.
Saya yakin ke depannya anak-anak Indonesia kalau pendidikannya bagus itu akan mempunyai bakat yang luar biasa.
Ya mungkin untuk pembelajaran juga agar orang tua bisa belajar untuk memberi kebebasan.
Yang bertanggung jawab untuk anak-anaknya.
Karena semakin seiring perkembangan zaman mungkin sekarang banyak anak-anak yang lebih sadar.
Dan aware akan minat dan bakatnya.
Dan mungkin di setiap lini kehidupan juga bakat dan minat mereka itu dibutuhkan gitu loh.
Jadi nggak cuman yang
Baik, terima kasih banyak Mas Tony, Mas Erik, dan Mas Dori.
Mudah-mudahan Endang Sukamti bisa terus keliling Indonesia menebar mimpi.
Dan selamat Hari Pendidikan Nasional.